Menjelang akhir tahun 2020, Indonesia masih mencatatkan laju penyebaran COVID-19 yang cukup tinggi.
Rata-rata dalam 3 hari terakhir saja ada 7.000 penambahan kasus baru harian COVID-19 di Indonesia.
Libur akhir tahun diprediksi akan mendorong lonjakan kasus aktif harian.
Mengingat ramainya antusiasme masyarakat untuk berwisata.
Pemerintah memang memprioritaskan pemulihan kesehatan dan ekonomi bisa berjalan berdampingan.
Namun 60 daerah di Indonesia masih masuk zona merah.
Belum lagi di tengah euforia vaksin masyarakat kian dihebohkan.
Dengan kemungkinan transmisi COVID-19 jenis baru di dunia.
Waktunya untuk mengevaluasi apakah kebijakan gas dan rem yang diambil oleh pemerintah.
Berimbang dengan kemampuan merawat pasien positif COVID-19.
Kami bahas malam ini dengan narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Dr. Lia Gardenia Partakusuma, Sekjen Perusahaan Perhimpunan Rumah Sakit Seluruh Indonesia.
Selamat malam, Dr. Lia.
Ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada Pak Saleh Daulay, anggota Komisi 9 DPR RI.
Selamat malam, Pak Saleh.
Selamat malam. Assalamualaikum.
Saya ke Dr. Lia dulu.
Dok, jadi sebetulnya ada beberapa informasi yang menyebutkan bahwa.
Sejumlah daerah sudah tidak mampu lagi menampung pasien positif COVID-19.
Rumah sakitnya sudah penuh terisi dengan pasien positif COVID-19.
Ada berapa daerah sebetulnya, Dok, yang mencatatkan
Sudah tidak mampu lagi untuk menampung pasien.
Memang kalau saya dapat dari data rumah sakit online.
Tanggal 24 Desember kemarin.
Hunian rumah sakit itu kurang lebih sekitar 62,4%.
Dan memang tidak merata karena dari berbagai daerah ini tergantung dari kasusnya.
Dan juga tergantung dari kesediaan tempat tidur yang ada di tiap daerah.
Dari data tersebut ada beberapa provinsi yang sudah lebih dari 70%.
Ketahui bahwa rumah sakit itu paling bagus kalau huniannya itu untuk COVID ini bisa di bawah 50%.
Mana pasien yang masuk baru itu harus seimbang harusnya, sehingga tidak terjadi stagnasi.
Karena pasien-pasien COVID ini kan lama rawatnya itu biasanya cukup panjang.
Sehingga dibutuhkan spare tempat tidurnya.
Nah, saat ini ada beberapa daerah yang dilaporkan memang angkanya lebih dari 70%.
Kurang lebih antara lain adalah.
Yogyakarta, kemudian juga ada Jawa Barat, Banten, Jawa Tengah, Jawa Timur, DKI, dan Sulawesi Selatan.
Nah, itu yang mudah-mudahan dalam waktu dekat tidak akan bertambah lagi.
Karena kalau makin bertambah tentu kesulitannya bukan hanya ruangan.
Tetapi juga tenaga yang harus menjaga pasien-pasien tersebut.
Demikian Mbak Eva.
Oke, Dr. Lia, tadi kita sama-sama sudah dengarkan bagaimana pernyataan dari Wagub DKI Jakarta.
Yang mengatakan bahwa di Jakarta ini masih siap untuk menampung.
enam pasien positif covid sembilan belas
Artinya kalau disebutkan siap ini tapi memang sebetulnya sudah melebihi dari 70% begitu.
Kalau untuk Jakarta sendiri angka waktu 24 Desember itu adalah sebesar 69%.
Tetapi itu tentu bervariasi.
Karena kita kan punya macam-macam ya.
Ada isolasi biasa, kemudian ada isolasi dengan tekanan negatif.
Ada isolasi dengan peralatan khusus gitu setingkat ICU.
Nah, ini berbeda-beda.
Yang saat ini memang masih bisa diisi pasien lagi adalah ruang isolasi biasa.
Tetapi kalau memang memerlukan tindakan khusus seperti di ICU,
Ini rumah sakit sebetulnya beberapa rumah sakit sudah mulai kewalahan begitu.
Sehingga perpindahan pasien satu ke rumah sakit satu ke rumah sakit lain itu agak sulit memang.
Jadi definisi siapnya ini seperti apa?
Siap untuk menampung pasien-pasien yang tidak memiliki gejala begitu ya.
Bisa diterjemahkan seperti itu, dok?
Mungkin yang bergejala.
Ringan sedang ya.
Karena kita sekarang sudah membuat satu ketentuan bahwa dari Kementerian Kesehatan juga minta agar kita lebih selektif.
Jadi untuk yang ringan atau tidak ada gejala diharapkan bisa diisolasi mandiri ya di rumah atau dilakukan di tempat-tempat yang bisa diawasi oleh petugas kesehatan.
Biasanya Pemda itu membuat tempat-tempat semacam itu.
Nah, rumah sakit diharapkan hanya menerima pasien-pasien yang sedang dan berat.
Nah, kalau memang ini bisa kita atur, itu mungkin bisa cukup tempatnya.
Tidak ada pengaturan, ini bisa jadi agak sulit.
Dan satu lagi untuk pasien-pasien yang dengan penyakit penyerta itu tidak mudah untuk mendapatkan SDM ataupun ruangan yang sesuai.
Karena kita kan harus juga menyesuaikan peralatannya, misalnya butuh hemodialisa, tentu kita harus kirim ke tempat yang punya HD dan punya SDM misalnya.
Nah, itu yang mungkin perlu disesuaikan.
Gitu, Mbak.
Oke, sejauh ini apakah cukup sulit untuk mengatur jumlah pasien sesuai dengan yang tadi dokter sampaikan?
Jadi pada umumnya saat ini sudah mulai banyak pasien-pasien dengan penyakit penyerta.
Nah, itulah sebabnya bila ada pasien yang COVID positif, biasanya kami dari rumah sakit akan berkontak dengan yang namanya sisrute, sistem rujukan terpadu.
IGD IGD ini akan saling berkomunikasi untuk melaporkan bagaimana kondisi pasien yang akan dirujuk.
Jadi misalnya ada satu rumah sakit punya tempat tidur, misalnya tempat tidur isolasi.
tapi kalau kondisinya misalnya membutuhkan

Tenaga khusus, biasanya kita akan carikan ke tempat yang memang SDM-nya juga sesuai dengan kondisi pasien.
Nah, ini yang menyebabkan mungkin pasien tidak bisa serta-merta dikirim pada saat yang pendek.
Biasanya kita akan mencari dulu ke beberapa rumah sakit yang disesuaikan dengan kondisi pasien.
Nah, ini sering kali kadang-kadang keluarga pasien memang komplain karena waktu tunggu di IGD itu menjadi lebih panjang.
dan sudah seberapa banyak sebetulnya ruang ruang igd ataupun icu yang memang tidak diperuntukkan untuk mengatur jumlah pasien
dan sudah seberapa banyak sebetulnya ruang ruang igd ataupun icu yang memang tidak diperuntukkan untuk mengatur jumlah pasien

Biasanya kalau ICU sih kita pasti akan gunakan untuk tempat-tempat khusus ya.
Karena jumlah ICU sendiri kan memang belum mencukupi semuanya.
Tetapi yang menjadi agak sulit adalah ruang isolasi yang bertekanan negatif.
Kalau isolasi ruangan biasa tanpa tekanan negatif atau tanpa alat-alat itu cukup biasanya.
Tetapi kalau untuk yang lain itu yang biasanya kita harus.
Mencarikan tempat lebih sulit gitu.
Seringkali kalau kita ngobrol-ngobrol by phone kan juga mencari ICU misalnya.
Mencari ICU kita harus berputar-putar dulu dan biasanya kita juga harus menyesuaikan dengan kondisi pasien.
Seperti itu, Mbak.
Oke, Pak Saleh, ada beberapa permasalahan kemudian yang terjadi dalam melakukan pelayanan terhadap pasien-pasien COVID-19.
Yang kemudian akhirnya berdampak pada perawatan terhadap pasien-pasien di luar COVID-19.
Komentarnya seperti apa, Pak Saleh?
Jadi kita harus jujur ya melakukan evaluasi terkait dengan kesediaan ruang inap dan ruang.
Di saudara kita yang
Karena saya sendiri katakan bahwa ini banyak sekali yang datang ke rumah sakit malah tidak ada tempat.
Contoh, jauh saya sudah diminta tolongin dua orang.
Orang yang
Minta supaya dibantu bisa diterima ya rumah sakit saja.
Karena dia sudah penting.
Ada dua orang ini rumah sakitnya belum.
Dan saya pun juga ya ke beberapa orang teman yang bekerja di Kementerian.
Dan itu mereka juga memberi minta waktu lah cepat.
Itu artinya memang tingkat rumah sakit Jakarta itu sangat tinggi.
Ada 3 minggu yang lalu saya pengalaman juga.
Ada pejabat di salah satu universitas besar itu meminta tolong untuk dicarikan.
Dan waktu itu dia kawan masalah standar yang ala-ala up. Ya.
Sehingga minta ke rumah yang besar.
Nah, karena lambat ya, mereka kan saya juga terlambat.
Dan karena terlambat, begitu sudah mau kita ke rumah sakit, itu akhirnya meninggal dunia.
Jadi nggak sempat, jadi mending jalan.
Memang tingkat hunian Jakarta sekarang tinggi sekali.
Tentu pemerintah melakukan langkah langkah antisipatif ya.
Saya menyatakan ada dua sebetulnya hal yang perlu dikerjakan oleh pemerintah ini.
Pertama, itu memastikan seluruh rumah sakit itu mau untuk.
Apa namanya, merawat yang pasien COVID ini.
Karena saya dengar-dengar ini konon kabarnya.
Ada rumah rumah sakit yang swasta yang kelihatannya tidak mau untuk merawat pasien yang COVID.
Nah, kalau begitu modelnya kan itu tentu ketergantungan kepada rumah sakit pemerintah.
Itu akan menjadi tinggi sekali.
Jadi karena itulah maka kita harus mendorong bahwa.
Seluruh rumah sakit itu bisa merawat pasien yang COVID-19.
Kemudian yang kedua, yang bisa dilakukan oleh pemerintah adalah.
Bagaimana agar memfungsikan katakanlah rumah-rumah perawatan.
Yang selama ini ada di berbagai tempat.
Misalnya kan seperti Wisma Atlet.
Wisma Atlet itu berubah seperti rumah sakit ya.
Nah, kita berharap wisma wisma atlet seperti ini.
Itu harus dibuka lebih banyak kalau atlet bentuknya.
Tapi rumah-rumah singgah atau kata kantor pemerintah seperti misal tempat-tempat pelatihan.
Yang tidak dipakai haji dan seterusnya.
Itu harus coba dari sekarang persiapkan.
Saya katakan bukan untuk dipakai dulu, tapi dipersiapkan.
Jika sewaktu-waktu itu dibutuhkan, itu harus disiagakan.
Antara alat-alat fundamental yang.
Di dalam perawatan perawatan COVID ini.
Di antaranya katakanlah ventilator.
Kemudian alat yang mendasar itu harus betul-betul ada di.
Betul-betul diperhatikan pemerintah.
Kalau tidak diatur sekarang.
Nanti pada saatnya ini COVID-19 ini makin tinggi.
Jumlah orang yang banyak.
Kalau pemerintah siap nanti kerepotan.
Jadi ini sebagai pemerintah betul-betul dicatat.
Datang pada rumah.
Jadi persatuan rumah sakit ya.
Itu tolong yang tadi rumah sakit swasta.
Semuanya harus dikerjakan.
Jadi ini di sini saatnya kita membantu pemerintah.
Di sinilah saat keberpihakan kita kepada rakyat.
Inilah saatnya kita meneguhkan eksistensi kita.
Sebagai pekerja-pekerja kemanusiaan.
Dr. Lia, silakan ditanggapi.
Ada sejumlah rumah sakit swasta yang menolak untuk menangani pasien positif COVID-19.
Seberapa jauh kemudian Persi ini mendapatkan informasi itu?
Dan apabila kemudian dibuat rumah perawatan yang seperti disampaikan Pak Saleh ini.
Seberapa visible itu?
Dan berapa lama kemudian itu bisa siap?
Ya, jadi Mbak Eva, kalau memang dari yang kami tadi sampaikan di awal,
Ternyata tidak semua rumah sakit mempunyai fasilitas yang lengkap.
Nah, inilah versi memang hampir setiap hari kami sama nih seperti Pak Saleh juga.
Setiap hari hampir kita harus mencarikan tempat untuk.
Beberapa pasien dan sebagainya yang mencari tempat perawatan yang sesuai.
Jadi rumah sakit swasta itu tidak banyak yang memang setara dengan rumah sakit pemerintah.
Misalnya yang rujukan kelas A maupun B.
Nah, mereka biasanya kebanyakan memang kelas.
Sehingga peralatannya itu tidak cukup gitu.
Nah, inilah yang menyebabkan pasien-pasien dengan komorbid yang memang membutuhkan perawatan lanjutan.
Ada kalanya tidak berani diterima oleh rumah sakit swasta.
Tersebut. Seringkali kami kadang-kadang agak memaksakan gitu.
Cobalah dirawat saja dulu, nanti kalau memang ada perburukan atau apa, mungkin nanti bisa dibantu dengan dirujuk ke tempat lain.
Nah, tetapi umumnya memang rumah sakit-rumah sakit tersebut mendapatkan kesulitan untuk merujuk lagi.
Nah, itulah dilema juga buat kami Persi.
Kami ingin bahwa semua rumah sakit termasuk swasta bisa merawat pasien.
Nah, tetapi manakala memang ada kondisi yang membutuhkan.
Misalnya SDM saja. SDM itu bukan hanya dokter.
Contoh ventilator ya. Kalau ada ventilator artinya sepanjang saat alat itu kan harus dilaporkan.
Harus di maintenance, harus dilaporkan oleh perawat bagaimana kondisinya pasien.
Sehingga bukan hanya SDM dokter, SDM perawat, dan juga teknisi pun dibutuhkan pada rumah sakit-rumah sakit yang memang mempunyai peralatan khusus.
Jadi ada lagi tambahan yaitu.
SDM atau fasilitas yang sesuai dengan kondisi pasien.
Oke, kondisi yang lebih atau situasi yang lebih mengkhawatirkan ini sebetulnya tidak tersedianya ruangan.
Atau lebih kepada jumlah tenaga medis yang kemudian merawat pasien-pasien ini, dok?
Karena Menteri Kesehatan yang baru mengatakan bahwa sebetulnya masalah ruangan ini bukan menjadi masalah utama.
Tapi yang kemudian menjadi masalah adalah tenaga perawatnya.
Tapi bagaimana kemudian faktanya dijawab setelah jeda.
Kita akan lanjutkan setelah pariwara berikut ini, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Iya, kami sebelum melanjutkan dialog kita dengarkan terlebih dahulu bagaimana pernyataan Menteri Kesehatan.
Soal situasi terkini terkait penanganan pasien COVID-19.
Yang kritikal bukan ruangannya ternyata, tapi perawatnya.
Jadi tadi saya sudah bicara sama Pak Wamen yang benar-benar dokter.
Bagaimana caranya kita bisa segera mengalokasikan tambahan perawat.
Karena jumlah dokternya cukup, jumlah alat kesehatannya cukup, jumlah dokternya cukup.
Ruangannya juga ada, bisa nambah sampai 100, tapi kita butuh perawatnya.
Oke, saya langsung ke Dr. Lia.
Dok, jumlah dokter cukup, ruang cukup, tapi kemudian perawat yang memang kondisinya sangat kritis jumlahnya.
Benar begitu ya, dok?
Ya, jadi tadi saya sudah sampaikan bahwa kalau ruang-ruang itu kan ada ruang isolasi biasa, ada ruang dengan alat.
Nah, ruang dengan alat atau isolasi khusus itu artinya dibutuhkan perawat 24 jam.
Perawat 24 jam, kalau dokter ada kalanya datang, kemudian bisa keluar, kemudian dia bisa masuk lagi.
Tapi perawat itu kan harus 24 jam.
Nah, 24 jam itu biasanya kita akan atur.
Mulai dari 3 jam mereka gantian, ada yang 5 jam, ada yang 8 jam.
Nah, ini di sini termasuk di antaranya mereka harus mengawasi perawatan ya, ventilatornya.
Mereka harus mengawasi pasiennya juga, mereka harus melaporkan.
Jadi memang kami dari Persi juga sudah bicara-bicara dengan banyak rumah sakit dan juga kepada Kementerian Kesehatan.
Bahwa kita menginginkan adanya tambahan tenaga perawat.
Nah, tenaga perawat juga kan tidak bisa semuanya langsung bisa ditempatkan di tempat khusus.
Nah, itu ada butuh pelatihan dulu.
Nah, biasanya inilah yang menyebabkan adanya waktu di mana yang baru perawat itu fresh graduate akan kita tempatkan di mana gitu.
Nah, ini yang sedang diusahakan supaya penambahan ruangan itu bukan hanya sekedar ruangannya saja.
Tapi tentu kita juga maunya perawatan atau penata laksanaan terhadap pasien ini.
Baik itu oleh tenaga medis maupun perawat itu maksimal.
Nah, ini yang sedang dikerjakan saat ini, di mana relawan-relawan sedang diusahakan.
Bahkan bukan hanya dicarikan oleh Kementerian Kesehatan, kami rumah sakit pun diizinkan untuk mencari dulu sendiri.
Dan kemudian nanti kalau sudah ada kita akan menyampaikannya kepada pihak Kementerian Kesehatan.
Nah, doakan saja mudah-mudahan banyak tenaga-tenaga muda yang terpanggil untuk membantu.
Ya, karena ini bukan pekerjaan mudah.
Ya mungkin Pak Saleh juga tahu bahwa pekerjaan perawat itu kan Pak bukan hanya sekedar menunggu saja.
Dia butuh kepintaran untuk dia.
Mengetahui kondisi dan sebagainya melaporkan itu.
Jadi kami dari rumah sakit ini betul-betul sekarang ini sedang apa ya, agak pusing lah.
Karena apa? Karena satu hal kita harus menambah tempat tidur.
Kita juga harus menambahkan juga SDM.
Dan satu pihak lagi kita masih menyaksikan gimana masyarakat artinya mereka dengan tenangnya begitu ya pergi.
Dan kemudian yang saya agak khawatir adalah di mana tempat tempat restoran dan sebagainya masih kita saksikan.
Orang-orang yang tanpa masker ya, sedang makan dan sebagainya.
Itu kan resikonya tinggi sekali.
Berapapun tempat tidur tenaga yang diusahakan, kalau masyarakat tidak membantu kami, kami juga akan kerepotan.
Jadi mohonlah kiranya masyarakat juga bisa mendukung supaya jangan sampai harus ke rumah sakit begitu.
Minimal begitu tahu kontak erat, tinggal di rumah.
Jangan membuat resiko itu makin tinggi.
Seperti itu, Mbak.
oke pak saleh masyarakat masih dinilai kurang mendukung
apakah kemudian kebiasaan
Masyarakat masih dinilai kurang mendukung. Apakah kemudian kebijakan
apakah kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian
Diterapkan oleh pemerintah ini masih memang kurang tegas.
Sehingga masyarakat masih terlihat cukup abai terhadap menghadapi pandemi COVID-19 ini?
Ya, saya akan sebelumnya saya tadi yang soal rumah sakit.
Kalau rumah sakit yang memang berdaya manusia, alat-alat.
Itu saya kira punya ya, punya alasan untuk tidak menerima pasien.
Tetapi ini dugaan saya ini, dugaan saya nanti betul ini, itu ada rumah-rumah standar, bahkan itu punya standar internasional.
Itu malah nggak mau pasien COVID.
Nah, kalau yang begitu modelnya itu harus betul-betul diperiksa.
Mendorong pemerintah dalam hal ini untuk mengecek itu supaya harus berbahaya.
Ya kan dia harus siapkan minimal berapa tempat tidur di rumah sakit itu.
Sehingga masyarakat kita yang membutuhkan pertolongan dalam situasi seperti ini tetap boleh mendapatkan bantuan, mendapatkan pertolongan.
Dan sekali lagi, tolong ini semua rumah sakit deteksi.
Dan kalau perlu diumumkan saja ke publik.
Ya kan nggak boleh masuk.
Oleh pasien termasuk COVID di mana kita sedang pandemi.
Jadi kalau ada rumah tolak itu kan ya enggak.
Ya, justru tujuan dari pendirian rumah sakit di mana saja.
Ini yaitu.
Tujuannya adalah untuk memberikan pertolongan bantuan kemanusiaan kepada masyarakat yang membutuhkan.
Kemudian yang kedua, soal pada protokol kesehatan.
Ini memang sejak awal saya sudah sering sekali mengingatkan kepada pemerintah.
Bahwa sebetulnya yang kurang di kita itu adalah reward and punishment.
Jadi kalau kita lihat punishment, misalnya apa yang diberikan oleh pemerintah kepada mereka.
Kelihatannya belum merata.
Ada orang yang melanggar protokol kesehatan.
Tapi cuma ditegur saja.
Tapi ada orang protokol kesehatan.
Malah tidak yang kemarin buat pesta di mana Jawa Tengah.
Kemudian itu dibawa ke polisi. Terus.
Tetapi ada yang nyata-nyata kita seperti yang disampaikan Lia tadi, Ibu Dr. Lia.
Itu banyak Jakarta malah masker, kemudian tidak jaga jarak.
Tangan.
Hadiri kerumunan dan seterusnya.
Itu punishment-nya juga nggak.
Nah, begitu juga.
Rewardnya orang yang taat.
Apa yang diberikan kepada mereka?
Kalau mereka ikuti protokol kesehatan.
Kan biasa saja.
Jadi artinya ini yang dari awal mesti harus diubah.
Apa di
Apa yang semacam.
Adalah reward ya, atau hadiah.
Dan.
Dan saya yang ditambahkan.
Kita harus buat semacam lockdown mini.
Itu Presiden Jokowi pernah itu.
Dan menyampaikan usulan.
Tetapi pada waktu itu.
Pengertian lockdown mini yang disampaikan Presiden adalah.
Nah, kalau yang lockdown mini ya.
Seperti katakanlah yang dilakukan oleh Turki.
Turki itu lockdownnya itu mulai dari hari Jumat jam 9 malam.
Sampai Senin jam 5 pagi.
Itu semua orang nggak boleh keluar.
Jadi Sabtu Minggu itu total.
Masyarakat itu ditahan di rumah.
Mulai dari jam 9 malam.
Ini kan sangat sebetulnya minimal.
Untuk menekan penyebaran virus COVID.
Apalagi zamannya ini.
Di mana kita sekarang bukan varian baru dari virus COVID.
Yang sudah ditemukan di Inggris.
Konon kabar juga di Malaysia dan Singapura.
Nah, kalau ini nanti merambah lagi.
Inilah persoalan kita.
Jadi karena itu ini penanganan COVID.
Ini memang dilakukan secara sepihak.
Bisa dilakukan hanya satu lembaga.
Harus dilakukan secara
Melibatkan seluruh komponen yang
Juga jangan pernah melupakan dan keterlibatan masyarakat luas.
Keterlibatan luas dan masyarakat luas.
Tidak yakin kita akan mampu bertempur melawan virus COVID-19.
Ya. Oke, jadi.
Ada beberapa kebijakan baru yang mungkin bisa diterapkan.
Untuk menahan laju peningkatan jumlah pasien positif COVID-19.
Begitu ya Pak Salah ya.
Masalah reward and punishment.
Kemudian lockdown sementara.
Itu yang kemudian mungkin bisa dilakukan untuk mengurangi penambahan pasien positif COVID-19.
Tapi kalau kemudian kita bicara tadi.
Tren peningkatan jumlah pasien positif COVID-19.
Biasanya di saat libur panjang.
Apa yang sudah diantisipasi oleh pihak pengelola rumah sakit?
Apabila nanti terjadi tren peningkatan.
Jadi seperti diketahui dari 2.946 rumah sakit itu.
Ada 940 rumah sakit kan sudah ditunjuk.
Nah, kemudian juga sudah dibuat antisipasi skenario 1, skenario 2, skenario 3.
Itu apa yang harus kita lakukan.
Apa yang kita mesti kerjakan.
Maka yang diminta adalah tiap daerah harus mempunyai strategi sendiri.
Artinya mereka harus menambah mungkin rumah sakit lapangan.
Bekerja sama dengan Polri, misalnya rumah sakit yang ada tenda di luar misalnya.
Nah, ini yang dilakukan.
Nah, saat ini memang kami sudah.

Meningkat terus.
Nah, jadi rumah sakit-rumah sakit yang saat pertama adalah menambah jumlah tempat tidur.
Saat yang kedua adalah menambah SDM yang tadi sudah disampaikan.
Sampai nomor tiga adalah bagaimana tiap daerah itu bisa mengatur sendiri kapasitas dari masing-masing tempatnya.
Dan ya kalau bisa sih saya usul memang tiap daerah itu mungkin lockdown yang tadi disebutkan Pak Saleh ya.
Masing-masing tiap daerah tuh melockdown masing-masing.
Nanti di sanalah bisa diatur.
Itu berapa sih sebetulnya tempat tidur?
Dari 940, Mbak Eva, rumah sakit swasta itu hanya 300.
Adalah rumah sakit Pemda dan 28 adalah rumah sakit Kementerian Kesehatan. Gitu.
Nah, ini kalau misalnya tiap daerah bisa bersinergikan ini, bisa mengatur bagaimana apakah dengan angka sudah kita lihat.
Kita kan bisa lihat berapa angka yang di daerah masing-masing.
Nah, apalagi dengan perjalanan libur panjang ini mungkin bisa diantisipasi seperti itu.

Inginkan lebih sinergi lagi di tiap-tiap wilayah.
Kelihatannya nggak bisa pukul rata gitu.
Nasional mau ditambah agak susah.
Tapi kalau tiap-tiap wilayah atau tiap-tiap daerah mungkin bisa mengatur.
Ya mungkin mudah-mudahan bisa lebih efektif begitu.
Dan satu lagi, mudah-mudahan masyarakat juga kembali lagi, saya juga mengingatkan bahwa Satgas.
Satgas ini kan terus-terusan ya berkoordinasi dengan rumah sakit, berkoordinasi dengan Pemda.

Tidak akan ada artinya apabila memang kitanya sendiri masih melanggar batas-batas itu.
Berpergian antar provinsi yang banyak gitu, seperti sekarang libur pulang pergi dan sebagainya.
Walaupun kita misalnya taruhlah agak lumayan nih sekarang.
Adanya rapid antigen misalnya.
Tapi berarti kalau memang positif ya tolonglah jangan memaksakan.
Udah tahu positif, ada juga yang memaksa untuk pergi gitu.
Saya pikir itu sesuatu yang tidak bijak.
Begitu. Jadi mudah-mudahan bisa saling membantu dan sinergi terutama penguatannya di masing-masing wilayah.
Seperti itu, Mbak Eva.
Oke, terakhir dari Pak Saleh.
Apa yang kemudian bisa membuat adanya sinergitas antara pemerintah dan juga masyarakat?
Untuk menghindari terjadinya tren peningkatan jumlah pasien positif COVID-19.
Usai adanya libur panjang Natal dan Tahun Baru ini?
Jadi sebetulnya untuk mengantisipasi ini mestinya jauh-jauh hari kita melakukan upaya sosialisasi kepada masyarakat.
Terkait dengan semua pihak terlibat ya di dalam rangka mengantisipasi.
Ini terutama masa liburan.
Dan maaf memang, ya ada juga.
Kelihatannya sudah biasa-biasa.
Dengan adanya COVID-19 mereka ya mengurangi niat untuk misalnya liburan.
Ada beberapa yang dilakukan.
Mungkin masih ada nih liburan tahun baru. Nah.
Mungkin itu bisa dilakukan mana di tempat wisata itu.
Ditempatkan para petugas yang siap untuk menegur, mengingatkan.
Menasihati masyarakat-masyarakat yang diduga melakukan protokol kesehatan.
Kedua, memang harus dimulai dari diri sendiri, keluarga.
Dan itu betul-betul harus kita libatkan semua.
Keluarga keluarga yang terdekat, kemudian juga masyarakat yang ada di sekitar kita.
Itu menjadi satu hal yang betul betul menjadi titik kunci.
Dari mana agar nanti kesadaran kita untuk mengantisipasi agar COVID-19 tidak meluas bisa semakin baik.
Dan yang terakhir, ya tentu tadi diingatkan.
Agar pemerintah daerah mulai dari bupati, kemudian camat, lurah, kemudian kepala desa.
Dan seterusnya sampai ke bawah secara struktural.
Itu harus benar-benar memanfaatkan jaringan pemerintah yang ada.
Untuk bagaimana bisa difungsikan.
Untuk kita bisa tetap eksis ya, mengantisipasi agar virus COVID-19 ini.
Betul-betul tidak semakin meluas.
Nah, saya kira itu Mbak, tiga catatan yang penting harus diingatkan.
Kepada kita semua.
Dan tentu kita berharap ya sekali lagi para petugas medis.
Ya, tenaga medis kita yang berdiri di frontliner.
Di bagian depan ujung tombak kita untuk tetap sabar, ikhlas ya.
Karena ini adalah pekerjaan yang mulia dan insya Allah.
Ini adalah pekerjaan yang mendapat bukan hanya balasan di dalam pekerjaan dan proyeksi kerjanya.
Tapi insya Allah ini akan sangat baik di mata Tuhan.
Dan kita doakan.
Ya, mudah-mudahan ini kita akan cepat berlalu.
Apa namanya, kungkungan penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Iya, silakan terakhir.
Jadi gini, kalau boleh nih, kita tukar posisi boleh nggak Pak Saleh?
Artinya gini, masyarakat saja yang jadi garda terdepan.
Kami siap di benteng pertahanan di belakang gitu.
Kalau kami yang di depan, nanti kalau yang di depannya habis.
Gitu kan. Saya.
Menyitir ada apa dari Pak Ketua Satgas kita yang menyatakan bahwa.
Biarlah masyarakat saja yang di depan.
Nanti masa apa namanya kesehatan jadi bentengnya di belakang.
Gitu. Sebab kalau misalnya kita di depan, nanti di belakangnya nggak ada lagi dong orang gitu.
Jadi itu.
Jadi mohon sebetulnya.
Gitu kan boleh ya?
Petugas kesehatan ini kan juga masyarakat.
Jadi hanya saja.
Kemudian bajunya, baju putih, dengan seragamnya putih, ya kemudian.
Mereka mengerti ya tugas-tugas yang mulia tadi yang saya jelaskan tadi.
Nah, sebetulnya nggak ada masalah.
Sebetulnya kalaupun masyarakat di depan itu, yang di depan itu maksudnya.
Bagaimana agar mereka menerapkan protokol kesehatan dengan baik.
Itu ketika mereka melakukan itu.
Itu sama artinya masyarakat kita juga ikut berdiri di barisan terdepan.
Hanya saja ketika ada yang kena COVID memang.
Tentu tidak bisa masyarakat yang menangani.
Itu harus tetap para petugas medis, rumah sakit dan seterusnya.
Yang kita harapkan untuk ikut membantu.
Menjaga agar masyarakat itu bisa sehat kembali.
Dan itu adalah tugas negara.
Tugas negara itu tentu harus kita dukung.
Karena memang di dalam konstitusi kita.
Terutama di dalam pembukaan Undang-Undang Dasar tahun 1945.
Itu dijelaskan bahwa tugas negara itu adalah.
Melindungi segenap tumpah darah Indonesia.
Nah, itu baik itu orangnya kena COVID.
Mau tidak kena COVID dan seterusnya.
Itu tetap harus kita lindungi secara bersama-sama.
Jadi begitu, Mbak Ibu.
Oke, yang jelas kita harapkan tentunya.
Harus ada sinergitas dan ada saling melindungi.
Begitu ya, antara masyarakat, tenaga medis.
Dan juga pemerintah.
Dan jangan lupa pandemi ini belum berakhir.
Jadi jangan bersikap seperti pandemi ini sudah selesai begitu.
Baiklah, Dokter Lia dan juga Pak Saleh.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Prime News.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tetap bersama kami, CNN Indonesia Prime News.